Menjelang penyelenggaraan pemilu 2024, sejumlah komisioner KPU menggelar audiensi.
Dengan Majelis Tinggi Agama Konghucu Indonesia Matakin.
Safari lembaga penyelenggara pemilu ini dilakukan untuk meminta bantuan.
Kelancaran jalannya pemilu 2024.
Kedatangan sejumlah komisioner KPU di antaranya adalah Hasyim Asyari.
Kemudian Betty Epsilon Idros, Agus Melas, Muhammad Afifuddin, dan Yulianto Sudrajat.
Ke Kelenteng Kong Miao TMII Jakarta Timur pada Jumat pagi.
Disambut pengurus Matakin.
Komisioner KPU pun langsung diajak berkeliling area kelenteng.
Sebelum kegiatan audiensi dimulai.
Dan pertemuan dengan pengurus Matakin ini merupakan rangkaian safari.
Ke organisasi masyarakat berbasis keagamaan yang telah dimulai sejak tahun 2020.
Oleh para komisioner KPU.
Sebelumnya KPU telah bersilaturahmi dengan PBNU dan juga pimpinan pusat Muhammadiyah.
Kunjungan ini disebut Ketua KPU Hasyim Asyari.
Sebagai upaya meminta bantuan.
Kelancaran penyelenggaraan pemilu 2024.
Sekaligus sosialisasi pengurus KPU. Tentu sebagaimana yang sudah sering kami sampaikan bahwa KPU ini sebagai lembaga layanan melayani pemilih dan melayani peserta pemilu. Nah, kami menyadari juga KPU ini tidak bisa bekerja sendiri sehingga harus bekerja sama, berkolaborasi.